Putri itu lagi banyak masalah.
Ibu yakin kamu tahu persis kan masalah itu.
Masalah yang lagi dihadapin sama usus goreng.
Itu gara-gara gue.
Gue jadi merasa bersalah sama usus goreng dan ibu.
Itu tuh salah besar.
Ibu kecewa ya sama kalian.
Karena kalian jadikan Putri itu bahan taruhan.
Kok lo berdua gak mau ke rumah gue sih?
Sengaja ya ngindarin gue ya?
Gak kayak gitu kok.
Siapa sih yang mau ngindarin lo? Gue sama Vanya.
Juga gak ada masalah apa-apa.
Ya udahlah, kalau gitu lo ke sini.
At least cari tahu kayak kabar tentang My Prince.
Gue tuh sekarang udah gak bisa bergerak ke mana-mana.
Tau gak sih semenjak diancam sama daddy gue.
Gue pengen tahu kabarnya my prince.
Iya, soal itu bisa diusahain.
Serem banget sama lo.
Takutnya ntar kita berdua kebawa-bawa lagi sama kasus kriminal lo.
Ih, kok lo berdua tega banget sih ngomong kayak gitu ke gue?
Kok dimatiin sih?
Kok semua orang ngomong kayak gitu ya ke gue?
Sumpah, kuping gue sakit kalau denger dia kayak gitu.
Udahlah, Mel lagi emosi.
Sekarang, so it's better kalau kita diemin dulu.
Udah aja sih lagian.
Apa yang gue lakuin kriminal apa?
Gue tuh ngelakuin itu buat selamatin my prince, bukan nyakitin dia.
Masa sih gue bisa masuk penjara gara-gara cuma ngelakuin itu?
Enggak. Gue gak mau di penjara.
Gue gak mau kehilangan dia.
Kita mau langsung pulang aja, Bu, atau gimana?
Kamu kan harus kerja, Put.
Ibu anterin kamu ya ke Resto Delika.
Mudah-mudahan angkotnya cepat dapetnya.
Aku mau tanya soal pangeran.
Ibu tuh ngomongin apa sih sama dia?
Put, kita jangan bahas masalah pangeran dulu ya. Loh.
Emangnya kenapa? Gak ada masalah apa-apa kan, Bu?
Ibu berharap Pangeran dan Rizky jauhin kamu.
Karena ibu gak pengen kamu tuh dapat masalah lagi, Put.
Aku penasaran sama suara hatinya ibu.
Dari teman ibu, Put.
Ya udah Ibu angkat aja dulu.
Ada perlu apa ya, Pak?
Mungkin gak ada salahnya kalau aku nerima ajakan ini.
Karena gak lama lagi kan aku sama Putri pindah ke Surabaya.
Semoga Putri juga gak keberatan.
Iya, iya, Pak. Boleh, Pak.
Iya, saya senang sekali kalau Bu Nawang langsung bersedia.
Gimana kalau saya jemput Bu Nawang sama anak Bu Nawang sekarang ya?
Oh, Pak, nggak usah, Pak.
Berangkat sendiri aja ya, Pak.
Loh, saya yang gak tega biar anak Bu Nawang sama Bu Nawang pergi sendiri.
Biar saya kirim supir aja ya.
Untuk jemput Bu Nawang ya.
Nggak usah, Pak. Saya nggak mau ngerepotin.
Saya bisa kok berangkat sendiri.
Terima kasih ya, Bu Nawang.
Rasanya saya pengen cepat-cepat bertemu.
Nanti saya beritahu di mana tempatnya.
Ya, makasih ya, Pak.
Entah kenapa Jo ya.
Bu Nawang kayak ngejawabnya itu pasti gitu loh, Jo.
Jodoh gak ke mana ya.
Ya, semoga aja Bu Nawang langsung.
Jadi istri Pak Bos.
Nanti pas saat dinner.
Saya akan ungkapin semuanya, Jo.
Pak Bos coba sholat tahajud aja.
Nanti biar saya yang jadi imam, Pak Bos.
Biar cepat dikabulin sama Allah.
Bu, Ibu capek nggak?
Harusnya ibu nggak perlu nganterin aku ke sini.
Kan biasanya juga aku berangkat kerja sendiri.
Gak apa-apa, Put.
Nanti kalau kamu udah selesai kerja.
Kasih tahu ibu ya.
Biar ibu jemput kamu lagi.
Ibu masih khawatirin aku.
Sampai bela-belain mau antar jemput segala.
Setelah ibu tahu kalau Rizky sama pangeran itu.
Sampai bela-belain bertarung untuk rebutin kamu.
Tuh udah gak tenang, Put.
Ya karena ibu ngerasa kalau pertemanan kalian itu udah gak sehat.
Aku juga udah sampein itu ke mereka, Bu.
Aku emang kecewa banget sama mereka.
Kalau memang salah satu dari mereka udah ngisi hati kamu.
Ibu mohon kamu bisa tahan dulu kan perasaan kamu.
Ya karena buat ibu, biar itu Rizky atau Pangeran,
Mereka berdua itu udah terbukti gak bisa nahan emosi.
Kamu bisa kan jauhin mereka?
ibu itu kan iod balance
Put, ini tuh.
nggak kaget sih
Kita.
Oh iya Put, tadi itu temen ibu ngajakin dinner.
Karena kan yang waktu itu nggak jadi.
Kamu keberatan gak ya?
Aku gak keberatan kok, Bu.
Ya udah kalau gitu ibu balik dulu ya.
Nanti Ibu jemput.
Mulai sekarang, gue harus jauhin Rizky dan Batu Bata.
Selain gue gak mau ibu kecewa, gue juga berharap dengan saling ngejauh kita semua bisa saling introspeksi.
Supaya kejadian buruk kayak kemarin gak akan terulang lagi.
Untung tadi Citra minta pulang sendiri.
Gue jadi bisa anterin pangeran balik deh sama Gio. Kok pada diem aja?
Tapi gue lagi penasaran.
Apa ada hubungannya ya sama omongannya Bu Nawang?
Gue sadar kalau gue udah ngelakuin kesalahan.
Tapi gue gak sanggup buat jauhin usus goreng.
Pasti rasanya berat banget.
Putri itu lagi banyak masalah.
Ibu yakin kamu tahu persis kan masalah itu.
Masalah yang lagi dihadapin sama usus goreng.
Itu gara-gara gue.
Gue jadi merasa bersalah sama usus goreng dan ibu.
Itu tuh salah besar.
Ibu kecewa ya sama kalian.
Karena kalian jadikan Putri itu bahan taruhan.
Kamu paham kan maksud ibu?
Supaya ibu gak kecewa.
Bagus kalau kamu paham.
Artinya kamu ngerti kan apa yang harus kamu lakukan?
Apa ini artinya?
Ibu minta gue jauhin Putri.
iya oke ibu ini utk buang bibir
nah ibu video sendiri ya sudah yang ludah agak mudus menurut yang aku milik apa ya
Sampai jumpa.